Ya pemirsa, upaya dan juga ancaman terorisme memang di depan mata. Kemarin kita mendengar sebuah peristiwa.
Di mana penggerebekan terorisme dilakukan oleh Densus 88 dibantu juga oleh Polres Purwakarta.
Tepatnya di sebuah rumah di kolam terapung yang digunakan sebagai persembunyian terduga teroris sekarang sudah disegel.
Ya, penyegelan dilakukan petugas setelah tim Densus 88 yang dibantu Kepolisian Resor Purwakarta
Menangkap 4 terduga teroris, dua di antaranya tewas ditembak.
Salah satu rumah di kolam terapung milik Ajun dan Oman di Waduk Juanda Jatiluhur, Purwakarta, Jawa Barat, kini disegel petugas.
Para terduga teroris sebelumnya menyewa kolam dan sebuah rumah di wilayah tersebut.
Mereka sudah berada di lokasi sejak Sabtu lalu dan terlihat membawa sejumlah alat pancing serta tas.
Warga pun tidak menduga keempat orang tersebut pelaku terorisme.

Pemilik kolam mengaku tidak mengenal mereka yang sebelumnya menyatakan hendak memancing.
Yang dua pura-pura mancing kan, ikut mancing.
Yang dua ke sono, ke kampung sono.
Nah, yang dua ini jam satuan terkena teridentifikasikan.
Langsung bahu tembak sama polisi, terkenalah dua-duanya. Gitu.
Yang satu kejebur ke kolam ikan dalamnya, yang satu keluar.
Sementara itu, pemilik rumah yang disewa terduga mengatakan saat penangkapan berlangsung,
Ia sedang bercengkerama dengan terduga di dalam rumah.
Abdi di dieu tah, si Enjang di dieu, yang kita mihna di dieu. Nah.
Gitu teh nya tadi dinya teh nya petugas weh.
Abdi teu terang naon-naon gitu, teu terang naon-naon.
Jadi pada saat petugas ke sini ada perlawanan nggak dari pelaku berdua itu?
Aya yang tos ditangkep gitu.
Cuma biasa motah lah gitu.
Mata atu-atu.
Eta teh jeung teu aya perlawanan naonan teu aya, Pak.
Sebelumnya, tim Densus 88 bersama petugas Polres Purwakarta
Menggerebek dan menangkap 4 terduga teroris.
Karena membahayakan petugas, dua terduga, Abu Aziz dan Abu Faiz,
Ditembak mati petugas dan tenggelam di kolam.
Adapun dua terduga lain, Abu Arham dan Rahmat Syarif, ditangkap.
Kini dua terduga dan dua jenazah teroris tersebut.
Dibawa ke Rumah Sakit Polri, Kramat Jati, Jakarta.
Dian Firmansyah, Purwakarta.